Tim SAR gabungan kembali menemukan 6 jenazah diduga pengungsi Rohingya.
Yang menjadi korban kapal terbalik di perairan laut Kabupaten Aceh Barat.
Tim SAR gabungan mengevakuasi 6 jenazah yang ditemukan terapung di perairan laut Kabupaten Aceh Jaya.
Keenam jenazah tanpa identitas yang berhasil dievakuasi dari perairan laut Kabupaten Aceh Jaya.
Seluruhnya merupakan perempuan dewasa.
Selama 3 hari dilakukan operasi pencarian terhadap keberadaan jenazah diduga pengungsi Rohingya.
Tim SAR telah mengevakuasi 10 jenazah tanpa identitas, satu di antaranya anak laki-laki.
Pada pukul 12.15 bahwa telah ditemukan oleh nelayan ada 6 jenazah yang berada di 14 nautical mile dari TPU Ujung Hulu.
Untuk itu kita menggerakkan personil, kemudian juga menggunakan Sea Rider, kita menuju ke titik tersebut dan melakukan evakuasi.